Ya Oma, tenang aja. Setelah urusan ini beres, saya pasti akan segera bayar ya. Sip. Oke, siap. Udah saatnya nih. Beli jum, beli jum, beli.
Kalau madam tahu, tolong tunjukkan di mana adik saya dan istrinya sekarang berada.
Itu gampang, gampang sekali. Tapi ada syaratnya. Syaratnya apa, Madam? Sebentar, Madam lihat dulu. Iya. Jorok banget tuh orangnya.
Ada di dalam amplop yang ada di belakang bantal itu.
Madam, kok Madam tahu kalau di belakang bangku saya ada amplop ini?
Aja. Buka apa?
Buka, buka.
Penasaran.
Apa ya? Buka lagi, Pak.
Buka.
Oh, diem. Apa tuh isinya? Apa tuh? Lu kok ada lagi? Hah?
Mana sih ya? Kok banyak betul?
Ya. Ada lagi.
Abi.
Itu mana duitnya? Di dalam, Pak. Di dalam.
Lagi.
Periksa yang benar.
Loh.
Madam Jasmine ke mana dia ya?
o enggak lihat
Nggak lihat?
Kalau begitu Madam Jasmine tuh benar-benar seorang yang
Sakti. Hebat ya, Oma ya.
Padahal tadi ada di sini ya.
Sekarang aja gue jahilin.
Lagi datang.
Pakai jatuh.
Oma, Tolong baca isi suratnya. Ya, mantu.
Isinya apa? Nyanda apa-apa kok, mantu. Ini cuma minta uang saja kok. Minta uang.
Ya, Ya, Alon, alon, alon. Aduh, aduh, mantu.
Ini Oma. Dong. Oma, kok nggak bangun-bangun Mas Kurnia gimana? Aduh, mantu jangan mati dulu, jangan mati dulu. Mas Kurnia. Gini sayang, gini sayang. Oma, tadi kita bicara sampai mana? Sampai di sini nih. Ngana baca sendiri ya.
Aduh, Mas Kurnia pingsan lagi. Aduh, Oma ini gimana dong?
Jangan mati pingsan lagi. Jangan Kurnia. Mas Kurnia.
Gini, Dora, Ngana cium Kurnia. Seperti film Putri Salju. Ah, barangkali dia bangun kalau Ngana cium dia, kan?
Juga ya Oma ya. Ini kan kesempatan rebutnya Mas Kurnia.
Eh, bangun, bangun. Iya, Aci.
Oma. Iya, mantu. Kok dia minta uangnya besar sekali ya?
Itu nyanda seberapa, mantu?
Kecil. Tidak sebanding dengan keselamatan Mama Papa Rama.
Iya, Mas Kurnia. Lagian itu juga kan pakai uang warisannya Rama.
Terus nih ya, menurut Dora, Rama juga pasti lebih suka dengan orang tuanya.
Ketimbang punya uang banyak tapi yatim piatu, iya deh.
Ah, pokoknya nanti kalau Dora udah banyak uang, Dora bakal beli perhiasan, anting, baju. Terus beli
Sepatu, udah gitu beli rumah yang gede, tanah yang gede, sama mobilnya yang gede.
Bisa jalan-jalan ngajak semua. Ih, udah nggak sabar, udah nggak sabar. Tenang dulu Ngana, eh.
Tapi ingat, ingat, ingat. Ngana jangan lupa bagi doi for kita.
Ternyata ini cuma akal-akalan doang.
Dora lupa sih? Tenang aja ya, pokoknya Dora bakal bagi rata hasilnya.
Bele jumbele jumbele. Wah, di sini.
Mereka ada di Pulau Nat Nit Nut.
Pulau Natnitnut? Pulau apaan tuh?
Peta aja nggak ada.
Tapi penjaga itu tidak mau membebaskan mereka.
Mereka minta tambahan uang.
Capat jo, capat sadiki, kasih doi.
Iya, Oma, tenang aja.
Setelah urusan ini beres, saya pasti akan segera bayar ya.
Bele jumbele jumbele.
Hai, saya penghuni Pulau Natnitnut.
Kamu harus tanggung jawab, Pak.
Madam, siapa enggak?
Tebus obat resep di rumah sakit Eke.
Penghuni Pulau Hati Hei.
Awu.
Kami tahu.
Mama. Madam.
Sampah.
Aduh, gatel.
aduh jatuh nih
Madam Yasmin kenapa?
Iya. Kok malah kabur?
Aneh ya. Ada apa-apa ya?
Kacau bin rusak, Dora bin ancur.